Halo, selamat sore, Anda kembali bergabung dengan CNN Indonesia Breaking News bersama saya Rifana Pratiwi.
Aksi baku tembak terjadi di gedung Mabes Polri Jakarta pada Rabu petang.
Dikabarkan lokasi penembakan itu terjadi di lantai 2 gedung Bareskrim Polri.
Situasi di lokasi masih mencekam, tampak polisi bersenjata lengkap masih berjaga-jaga di kompleks Mabes Polri.
Hingga berita ini diturunkan belum diketahui apa yang terjadi terkait tembak-tembakan di gedung Bareskrim Polri.